Kampanye publik menuntut.
Langkah Presiden Joko Widodo menandatangani remisi kepada 115 narapidana.
Termasuk dalam pembunuhan wartawan Radar Bali menuai polemik.
Di berbagai daerah seperti Denpasar, Jakarta, dan Surabaya.
Aliansi Jurnalis Independen serta sejumlah elemen masyarakat.
Menggelar aksi demonstrasi menolak pemberian remisi oleh Presiden Jokowi.
Terhadap Inyoman Susrama, terpidana kasus pembunuhan jurnalis Radar Bali.
Narendra Prabangsa di Bali pada 2009 silam.
Bahwa itu kejahatan yang dilakukannya, iya.
Tetapi kan manusia ini ada perubahan, ada perbaikan.
Remisi adalah merupakan mekanisme pembinaan kita.
Kalau seseorang di lapas tidak diberi remisi misalnya.
Tidak ada reward, mereka tidak ada gunanya berbuat baik. Mereka dapat.
Mereka dapat melakukan hal-hal yang tidak baik di sana.
Melawan, merusak, dan lain-lain.
Jadi mekanisme remisi adalah satu alat penting di lembaga pemasyarakatan. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.